Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Apa kabar pemirsa CNN Indonesia?
Semoga Anda senantiasa sehat.
Dan selalu berada dalam lindungan Allah Azza wa Jalla.
Alhamdulillah, senang sekali.
Hari ini saya Miladia Rahma kembali menjumpai Anda.
Dalam program Gapai Kemuliaan.
Seperti biasa, saya tidak sendiri.
Sudah hadir bersama kita di studio.
Ahilman, Assalamualaikum, apa kabar?
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah Mbak Mila dan pemirsa CNN Indonesia.
Semoga kita semua dalam keadaan sehat.
Baik, seperti biasa Ahilman.
Hari ini kita akan membahas tema yang sangat menarik.
Terkait hati-hati harta haram.
Ini Masya Allah ya.
Memang keseharian kita.
Kemudian dan harus betul-betul hati-hati.
Memilih apa yang masuk ke dalam tubuh kita.
Atau bahkan apa yang kita berikan kepada keluarga kita.
Nanti kita akan bahas.
Pemirsa, bagi Anda yang memiliki pertanyaan.
Anda bisa menyampaikan pertanyaan Anda.
Melalui email yang tertera di layar kaca.
Langsung saja Ahilman kita bahas.
Kalau kita bicara definisi harta yang haram.
Misalnya harta dari hasil mencuri.
Memang iya gitu, kita tahu ya.
Tapi ada nggak harta-harta?
Yang memang kita suka luput gitu.
Kita bingung, padahal ini termasuk harta haram sebenarnya.
Yang kita harus hati-hati betul.
Kalau kita bicara tentang.
Hukum keharaman lah ya.
Haram itu kan secara.
Secara pembagiannya itu dibagi.
Dibagi dua lah secara umum ya.
Yang pertama ada haram li dzatihi.
Yang kedua ada haram li ghairihi.
Haram lidzatihi itu memang karena zatnya sudah haram.
Dalam Al-Quran dan Sunnah.
Bahwa zat ini haram dan seterusnya dan seterusnya.
Nah, ada yang disebut dengan haram li ghairihi.
Haram yang keharamannya itu dihasilkan karena prosesnya.
Atau karena proses terjadinya harta tersebut.
Nah, biasanya para ulama membagi ke dalam tiga bagian.
Yang pertama, ketika harta itu dihasilkan.
Dari sesuatu.
Yang bukan sama-sama ridho.
Atau ada satu pihak.
Yang merasa tidak ridho.
Atau terzolimi dengan.
Dengan harta yang kita dapatkan tersebut.
Maka ada prinsip.
Namanya antarodin minkum.
Ketika kita bertransaksi.
Ketika kita bermuamalah.
Satu keadaan namanya.
Antaradin minkum. Saling.
Maka di dalam transaksi itu.
Membutuhkan ijab kobul kan.
Kita menerima, ada saat kita memberi gitu, dan seterusnya. Nah, ada yang kedua juga ketika dia.
Ada unsur saling menzolimi satu sama lain. Maka juga harus diperhatikan ketika kita bermuamalah.
Tidak boleh saling menzolimi. La tadlimuna wa la tudlamun. Jangan saling menzolimi dan jangan.
Dizolimi gitu. Ya. Ada yang ketiga. Nah, haram ini juga karena ada akad yang tidak sempurna.
Atau memenuhi unsur-unsur yang menunjukkan kepada keharamannya. Apa di antaranya? Yang pertama, ada yang
Disebut dengan tadlis. Tadlis itu penipuan. Oh, tadlis. Jadi ada satu pihak yang merasa tertipu gitu ya dengan.
Transaksi yang dihasilkan itu. Yang kedua ada yang namanya.
Ada spekulasi ya, yang dari spekulasi itu mengantarkan ada pihak yang dirugikan dari.
Transaksi tersebut. Ada yang ketiga, gharar. Ada ketidakjelasan. Kalau tadlis, ada satu orang yang.
Tertipu. Kalau gharar dua-duanya nggak jelas. Baik yang membeli atau yang menjual, ya. Jadi dua-dua.
Yang bertransaksi merasakan ada ketidakjelasan dari apa yang ditransaksikan itu. Dan ada yang keempat.
tentu ini jelasnya itu yang menjual dan yang yang menjual itu yang menjual itu yang menjual itu yang menjual
Di dalamnya. Apa itu riba? Sesuatu tambahan yang dihasilkan tanpa ada.
Usaha. Kira-kira begitulah gampangnya. Maka hati-hati dengan harta haram, ya. Haram karena zatnya yang.
Sudah pasti kita tahu hukumnya. Yang kedua juga hati-hati dengan harta haram li ghairihi karena prosesnya.
Maka dipastikan ketika kita bermuamalah, bertransaksi, harus ada sikap ridho, saling ridho.
Menzalimi dan dipastikan juga bahwa.
Akad yang kita gunakan jelas.
Karena bab harta ini.
Sesuatu yang benar-benar.
Harus dipastikan A sampai Z nya.
Yang pertama, bahwa harta itu.
Yang bisa menimbulkan.
Permusuhan atau pertengkaran.
Adik kakak bisa berantem.
Itu gara-gara harta. Ya.
Sahabat dekat bisa jadi bermusuhan.
Gara-gara urusan harta.
Maka harus dipastikan.
Bab harta ini ternyata.
Kalau kita buka dalam Al-Quran.
Surat Al-Baqarah ayat 28.
Satu halaman itu bicara tentang harta.
Kalimat pertama di ayat itu.
Diingatkan tentang hutang piutang kan.
Idza tadayantum bidainin.
Ila ajalli musamma faktubuh.
Wahai orang-orang yang beriman.
Apabila engkau melakukan transaksi hutang piutang.
Ini menunjukkan bahwa.
Bab harta itu.
Benar-benar harus dipastikan.
Quran dengan detail.
Itu menjelaskan tentang bab harta.
Dengan ayat yang paling panjang tadi.
Karena boleh jadi.
Banyak di antara kita yang suka lupa.
Dengan urusan harta.
Dan yang ketiga.
Bab harta ini adalah bab yang hisabnya paling berat.
Saya teringat dengan satu hadis.
Nabi SAW menyampaikan, La tazulu qadama abdin yawmal.
Tidak akan bergeser kaki seorang manusia.
Sebelum dia ditanya beberapa pertanyaan.
Manusia akan ditanya.
Umurnya dihabiskan untuk apa?
Manusia akan ditanya.
Fa'ala. Ilmunya diamalkan untuk apa?
Wa an jismihi fi.
Tubuhnya digunakan untuk apa?
Pertanyaan yang keempat.
Manusia akan ditanya tentang hartanya.
Dan yang paling menarik.
Ketika pertanyaan harta.
Bukan satu pertanyaan.
Tapi dua pertanyaan.
Dari mana harta yang kamu dapatkan?
Dan dibelanjakan ke mana harta.
Ini poin yang harus benar-benar kita perhatikan.
Bahwa hati-hati dengan harta kita.
So, ketika bicara harta.
Jangan hanya sibuk dengan banyaknya.
Tapi juga lihat bagaimana kehalalannya.
Karena boleh jadi itulah.
Yang akan mengantarkan kebahagiaan untuk kita.
Maka bukan tentang jumlah.
Bukan tentang banyak.
Tapi tentang keberkahan.
Dan harta haram tentu akan menghilangkan keberkahan.
Dari Allah.
Jadi berat sekali.
Pertanggungjawaban terkait harta ini.
Nah, Ahilman, yang juga menarik adalah.
Kemudian harta yang haram ini kemudian terkonsumsi.
Atau misalnya kita berikan kepada keluarga.
Ini dampaknya akan seperti apa?
Dalam kehidupan sehari-hari.
Harta haram yang kita konsumsi.
Saat kita mengkonsumsi harta haram.
Berarti kita mendurhakai Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kita melanggar perintah Allah.
Karena jelas dalam Al-Quran.
Allah perintahkan kepada kita untuk mengambil yang halal kan.
Kulu mimma fil ardi halalan thayyiba.
Innahu lakum adhubu mubin.
Makanlah sebagian daripada apa yang kamu dapatkan itu.
Yang halal dan yang toyib.
Halal berarti benar ya keberadaannya.
Toyib berarti bermanfaat untuk kehidupan kita.
Dan janganlah engkau mengikuti syaitan.
Kalau ada orang yang memilih harta haram.
Berarti dia mengikuti langkah-langkah syaitan.
Sesungguhnya setan itu adalah musuh yang nyata.
Boleh jadi yang menjauhkan kita dari kasih sayang Allah.
Dari rahmat Allah dalam kehidupan.
Karena ada harta haram yang kita makan.
Harta haram itu tidak akan pernah.
Dalam tubuh kita.
Kita berasa bahwa itu bertambah padahal tidak bertambah.
Nilai-nilai nikmat dan keberkahan yang ada dalam kehidupan kita.
Harta haram itu menjadi sebab.
Tertolaknya doa-doa kita.
Satu kali ada yang bertanya.
Kenapa doaku tertolak? Kenapa doa si fulan tertolak?
Mana mungkin Allah mengabulkan doanya sedangkan mohon maaf.
Harta haram itu menjadi sebab tertolaknya doa kita di hadapan.
Menjadi penghalang ya.
Jika kita mengetahui ada sesuatu yang tidak baik.
Dari harta yang kita dapatkan.
Dan bicara tentang harta halal haram ini memang sudah diprediksikan oleh Nabi.
Akan ada satu masa.
Di mana manusia itu nggak peduli dengan harta.
Apakah dari yang halal, apakah dari yang haram.
Yang penting orang mikirnya yang penting banyak, yang penting dikumpulkan, yang penting ada.
Padahal boleh jadi.
Ada keberkahan yang hilang.
Dari harta yang kita dapat.
Hilman, saya masih tertarik dengan itu tadi ya, banyak praktek-praktek.
Di masa saat ini ya, yang kemudian suka apa ya, kita sendiri bingung.
Ini kehalalannya seperti apa?
Malah kadang-kadang kita bingung apakah ini masuk syubhat gitu ya. Nanti kita akan bahas.
Pemirsa jangan ke mana-mana, Gapai Kemuliaan akan kembali sesaat lagi.
Terima kasih pemirsa, Anda masih menyaksikan Gapai Kemuliaan dalam episode Hati-Hati Harta Haram.
Ahilman, kita lanjutkan. Menarik sekali.
Banyak pertanyaan sebenarnya yang ingin saya sampaikan.
Ahilman, salah satunya begini misalnya.
Kalau kita mendapatkan harta yang sebenarnya kita bingung nih.
Ini halal atau enggak ya?
Itu baiknya kita harus melakukan apa ya, Ahilman?
Iya, perkara itu kan dinamakan subhat ya.
Tidak jelas kehalalannya, tidak jelas keharamannya.
Maka perintahnya adalah tinggalkan sesuatu yang meragukan itu.
Nah, bagaimana agar kita makin mantap, makin yakin?
Maka tanyakanlah kepada orang yang memiliki ilmunya.
Maka tanyakanlah kepada ahli ilmu tentang sesuatu jika engkau tidak mengetahuinya.
Nah, yang kedua, kalau kita tuh udah yakin bahwa ini tuh gak boleh.
Maka segeralah kita memilih untuk tidak mengambilnya.
Karena khawatirnya kalau udah tahu nggak boleh.
Tapi kita masih tetap untuk mengambilnya.
Ya berarti ada kerasnya hati kita yang tidak mau menerima ilham atau ilmu daripada apa yang kita ketahui itu.
Sebaiknya kita tinggalkan. Dan kita jauhi itu.
Banyak orang beranggapan seperti ini, Ahilman.
Jadi kalau saya dapat harta misalnya kan sekarang kasus misalnya ya kasus korupsi kita tahu lah ya hukumnya.
Kalau mengambil uang yang bukan hak kita itu kan memang haram.
Tapi kemudian ada mungkin oknum-oknum.
Yang memanfaatkan harta-harta yang haram begitu ya.
Tapi diniatkan untuk ibadah misalnya saya sedekahkan lah gitu.
Atau mungkin misalnya mau naik haji atau umroh dengan harta yang nggak jelas gitu.
Itu hukumnya gimana ya? Diterima nggak ya kira-kira ibadahnya?
Ada keterangan yang menyebutkan bahwa Allahu thayyibun wallahu la.
Allah itu maha baik.
Dan Allah tidak akan menerima kecuali yang baik-baik.
Nanti mungkin ada konteksnya ya.
Boleh jadi bahwa ibadah dia yang dijalankan ya sesuai rukun dan syaratnya ya jalan terus gitu.
Tapi proses untuk menuju ke sananya perlu dipertanyakan gitu.
Tetap nanti hukumnya dibagi dua.
Ya, hukum umrohnya jalan apa kira-kira?
Sedangkan hukum korupsinya nggak bisa dibenarkan.
Ya tidak bisa kita mentang-mentang untuk dipakai ibadah, quote and quote.
Jadi menghalalkan segala cara.
Karena proses akan mengantarkan hasil.
Jika kita merujuk pada keterangan yang di
Atas.
Dan Allah tidak menerima kecuali yang baik-baik gitu.
Jika kita tahu ada sesuatu yang salah dari prosesnya.
Begitu banyak cara yang lebih baik.
Untuk kita bisa mendapatkan kebaikan di dalamnya.
Maka bertobat adalah pilihan utama gitu ya.
Untuk meninggalkan sesuatu yang tidak baik itu.
Maka dalam urusan harta.
Bertobat tuh ada empat nanti.
Yang pertama menyesal.
Karena kita pernah.
Melakukan keharaman itu atau dosa itu.
Yang kedua kita berhenti.
Untuk tidak melakukan dosa yang sama.
Yang ketiga, kita berkomitmen.
Untuk ke depan menghadirkan kebaikan.
Dan yang keempat.
Kalau urusan harta itu menyangkut orang lain.
Maka segera selesaikan.
Terutama hutang piutang ya.
Hutang piutang itu kan perkara yang.
Ketika kita wafat jika belum diselesaikan.
Ini akan terus terbawa.
dan kita akan menerima kebaikan itu
Maka di antara pertanyaan yang sering kita tanya kan.
Kepada orang yang mau kita sholatkan.
Itu jawab pertanyaannya.
Ada hutang piutang.
Silahkan diselesaikan dengan ahli keluarganya kan begitu.
Karena satu kali Nabi juga pernah.
Ingin menyolatkan seseorang.
Hal min ahli dain?
Apakah dia orang yang punya hutang?
Apakah ada yang bisa menjaminnya?
Ini luar biasa ya.
Bab harta itu luar biasa.
Bab yang benar-benar.
Harus dipastikan keberadaannya.
Harus dipastikan kejelasannya.
Karena kalau tidak.
Ini bisa merembet pada sesuatu yang tidak baik untuk kehidupan kita.
Bicara tentang harta.
Saya tertarik kata guru saya.
Harta itu dibagi tiga katanya.
Ada harta yang dimakan.
Ujungnya jadi kotoran.
Yang kedua ada harta yang disimpan.
Ujungnya jadi tabungan.
Ada yang ketiga.
Harta yang digunakan di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Itulah harta yang akan mengantarkan kita pada kebaikan.
Bagaimana mungkin kita bisa mendapatkan kebaikan dari sebuah harta?
Jika proses mendapatkannya ada yang tidak baik.
Tiga yang harus kita pastikan.
Dari mana kita mendapatkannya?
Ke mana kita membelanjakannya.
Dan bagaimana kita mengelolanya.
Maka ini juga penting.
Investasi di tempat yang benar.
Kalau kita membelanjakan.
Pastikan kita belanjakan pada sesuatu yang kita butuhkan gitu.
Dan ketika kita mendapatkan.
Ketika kita bekerja.
Pastikan jangan mengambil hak orang lain.
Ini sesuatu yang harus kita tinggalkan.
Kita akan tahu sekarang ini banyak model investasi yang beredar.

Bagaimana dengan investasi-investasi yang sifatnya spekulasinya tinggi?
Atau ada horornya.
Kan kadang-kadang menarik sekali.
Tapi kita harus juga ikut menimbang.
Kira-kira memang secara syariat boleh atau enggak?
Ada beberapa pertimbangan yang harus kita perhatikan.
Tiga saja deh.
Investasi itu di sektor apa?
Kalau sektor yang dipilihnya ya bertentangan dengan syariat.
Berarti sudah melanggar daripada apa yang harus kita ambil.
Jadi sektornya harus
Harus halal dulu. Oke.
Terus yang kedua.
Seperti apa pengelolaannya?
Dan juga harus hati-hati dengan sesuatu yang menjanjikan kelihatannya besar gitu.
Tanpa disertai dengan usaha yang real.
Maka dalam ekonomi Islam.
Sektoril itu menjadi sangat penting.
Yang kemudian itu dihadirkan dalam sektor real.
Perniagaan, perdagangan, bisnis yang kelihatan.
Yang jelas ya.
Nanti yang ketiga akadnya.
Musyarakah dan seterusnya dan seterusnya.
Tentu ini harus ada pembahasan yang lebih mendalam.
Satu sektornya apa?
Kemudian yang kedua.
Seperti apa returnnya.
Seperti apa pengelolaan yang akan dihadirkannya.
Dan yang ketiga.
Apa yang digunakannya.
Kalau nggak jelas, sebaiknya ditanyakan.
Luar biasa ya bagaimana Islam itu mengatur sedemikian detail terkait harta ya.
Kalau ada istilah begini Ahilman kemudian.
Ah ya udahlah, saya dapat harta yang mungkin saya nggak tahu ke mana.
Tapi kan saya bisa membersihkannya dengan saya zakatkan.
Bisa nggak anggapan seperti itu?
Ya, di antara tujuan dari zakat itu diperintahkan untuk membersihkan ya.
At-tuhur, an-numu ya.
Untuk mensucikan dan untuk menumbuhkan.
Ya, jangankan dari harta yang haram gitu ya.
Yang halal aja boleh jadi kita harus tetap keluarkan ya.
Jadi jangan dijadikan alasan gitu bahwa masih ada zakat, masih ada infak.
Toh nanti bisa dibersihkan.
Pertanyaannya, berapa persen yang kamu ambil?
Boleh jadi yang kita konsumsi jauh lebih besar.
Presentasinya dibanding apa yang kamu keluarkan.
Ya keluarkan semua lah.
Karena itu akan menggerogoti.
Bayangkan kalau kita ada kotoran.
Seharusnya kita keluarkan.
Tapi kita nggak keluarkan.
Apa yang terjadi?
Jadi ikut.
Jadi ikut kotor, jadi penyakit.
Sekarang bayangkan kalau semuanya kotor.
Gimana cara mengeluarkannya?
Agar kemudian tidak ada lagi sesuatu yang tersisa di dalam harta yang kotor tersebut.
Saya jadi ingat Ahilman ada istilah seperti ini.
Harta halal itu akan dihisab.

Harta yang haram itu akan diazab.
Jadi konsepnya memang seperti itu ya.
Luar biasa ya. Benar.
Ini sebenarnya cara kita untuk lebih berhati hati.
Maka ini juga nasihat untuk kita ya di keluarga.
Jangan hanya bertanya berapa gajimu.
Tapi juga harus bertanya dari mana gajimu.
Dari mana penghasilanmu?
Makanya kan kadang-kadang kita terbuai dengan berapa gajinya.
Tapi kita lupa seperti apa proses mendapatkannya.
Jangan sibuk dengan jumlah dan banyak.
Karena sampai kapan pun engkau tidak akan pernah puas dibuatnya.
Tapi sibuklah dengan keberkahannya.
Karena itulah yang akan mengantarkan ketenangan dalam hidup kita.
Tolong pilih ya.
Aduh, berat ini. Gimana?
Kaya gelisah, miskin tenang.
boleh nggak ya
insya allah ya
Nggak ya? Insya Allah ya.
Mudah-mudahan Allah ridho gitu ya bisa ya Ahilman ya.
Boleh jadi itu pilihannya kan.
Ternyata bukan tentang kayanya, bukan tentang miskinnya.
Tapi tentang tenangnya.
Maka ada satu quotes nih buat hari ini.
Jangan minta senang, tapi minta tenang.
Karena yang senang belum tentu tenang.
Tapi yang tenang pasti senang.
Harta haram tidak akan pernah menenangkan.
Tapi harta halal pasti membawa ketenangan.
Yang penting cukup.
Yang penting cukup.
Gak usah minta banyak.
Pas mau beli rumah cukup.
Beli kendaraan cukup.
Mau jalan-jalan cukup.
Jadi Ahilman, intinya bahwa kita tuh juga nggak boleh kepedean ya.
Dengan harta yang kita punya ya.
Udah pasti halal nih, belum tentu ya.
Belum tentu, makanya ada perintah yang wajib zakat.
Jika harta sudah masuk nisab dan haulnya, keluarkan zakat.
Ada yang tambahannya infak.
Ada yang tambahnya lagi hibah.
Ini semua perangkat yang Islam hadirkan.
Untuk kita agar lebih hati-hati dengan harta kita.
Ayah bunda pemirsa CNN Indonesia.
Jika hari ini masih ada harta yang sudah masuk nisab haulnya.
Dan belum keluar zakat, ayo.
Apalagi infak di pagi hari ya.
Kalau ada misalnya.
Ya, saudara kita yang butuh bantuan.
Atau ada saudara kita yang memang sedang sulit.
Dan kita punya kelapangan untuk membantu.
Maka bismillah bantulah.
Ahilman, rasa-rasanya kalau bicara bab harta ini luar biasa panjang ya. Mungkin nanti episode berikutnya kita akan bisa lanjutkan ya. Pemirsa jangan ke mana-mana, Gapai Kemuliaan akan kembali sesaat lagi. Pemirsa, kita sudah sampai di penghujung program.
Gapai Kemuliaan. Bagi Anda yang memiliki pertanyaan, Anda bisa menyampaikannya melalui email yang tertera pada layar kaca.
Sebagai penutup, seperti biasa Ustadz Hilman Fauzi akan
Menyampaikan kesimpulan dan doa penutup. Saya Miladia Rahma undur.
Hati-hati dengan harta haram.
Karena harta haram ini sesuatu yang harus kita tinggalkan dan harus kita jauhi.
Jelas firman Allah dalam Al-Quran mengingatkan kepada kita untuk mengambil yang halal dan yang baik.
Wahai manusia, makanlah sebagian dari apa yang Allah berikan kepada kamu di muka bumi yang halal dan yang baik.
Dan janganlah engkau mengikuti langkah-langkah syaitan.
Sesungguhnya mereka itu adalah musuh yang nyata untuk kita.
Lantas pertanyaannya, kenapa kita harus meninggalkan harta haram?
Ada dampak yang akan kita peroleh.
Jika kita masih mengkonsumsi harta haram.
Yang pertama, tidak akan ada keberkahan dari harta haram yang kita dapatkan.
Tidak akan pernah tumbuh daging, kata Nabi.
Dari harta haram yang kita konsumsi ke dalam tubuh kita.
Yang ada malah mengantarkan kita kepada kesedihan, kesulitan, kekhawatiran.
Yang kedua, harta haram juga menjadi sebab tertolaknya doa kita kepada Allah.
Subhanahu wa taala. Jika
Hari ini kita merasa hidup sempit.
Kita merasa bahwa hidup sulit gitu ya.
Coba dicek, barangkali ada harta haram yang kita makan.
Ada harta haram yang kita konsumsi.
Sehingga mengantarkan kesulitan dalam kehidupan kita.
Yang ketiga juga harta haram itu mengantarkan kita pada kehancuran.
Pada sesuatu yang tidak baik untuk kehidupan kita.
Maka mulai hari ini fokus dengan yang halal.
Tinggalkan yang haram.
Fokus dengan berkahnya.
Fokus dengan halalnya.
Karena itu yang akan mengantarkan ketenangan untuk kita semua.
Maka Nabi SAW mengajarkan kepada kita satu doa.
Agar doa ini mengantarkan kita mendapatkan kecukupan dalam harta yang halal.
Ya Allah, cukupkan aku dengan yang halal.
Dan jauhkan aku dari yang haram.
Ya Allah, kayakan aku dengan karuniamu.
Daripada aku bergantung kepada selainmu.
Ternyata yang akan memberikan kecukupan dalam hidup kita adalah harta halal.
Sedangkan harta yang haram sebanyak apa pun tidak akan pernah mengantarkan kecukupan untuk kita.
Oleh karena itu, semoga kita semua diberikan bimbingan oleh Allah Subhanahu wa taala.
Untuk selalu memilih yang halal dan meninggalkan yang haram.
Maka di akhir, mari sama-sama kita angkat kedua telapak tangan kita.
Kita berdoa kepada Allah.
Semoga Allah kuatkan kita untuk mendapatkan harta yang halal.
Duhai Allah, anugerahkan kepada kami harta yang halal.
Duhai Allah, berikan kepada kami harta yang halal.
Harta yang bisa membuat kami semakin dekat denganmu ya Allah.
Harta yang bisa menyelamatkan kami.
Harta yang bisa mengantarkan kami ke dalam surgamu ya Allah.
Ya Allah, cukupkan kami dengan yang halal.
Dan jauhkan kami daripada yang haram.
Ya Allah, kayakan hidup kami dengan karuniamu.
Daripada kami bergantung kepada selainmu ya Rabbal Alamin.
Wa fil akhirati hasanah.
Wassalamun alal mursalin.
Mudah-mudahan kita semua diberikan kekuatan dan kemampuan oleh Allah Subhanahu wa taala.
Untuk hanya memilih yang halal dan meninggalkan yang haram.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.